Puluhan penumpang KRL Senin pagi menyerbu layanan bus gratis di depan Stasiun Bogor, Jawa Barat.
Sedikitnya 32 unit bus bantuan gratis hari ini dikerahkan untuk mengantisipasi jumlah penumpang yang membludak di Stasiun Bogor.
Namun, karena stasiun tidak terlalu padat, petugas mengalihkan calon penumpang bus untuk kembali menggunakan KRL.
Sejak diluncurkan, layanan bus menjadi andalan para pengguna KRL karena dinilai membantu kelancaran lalu lintas setiap awal pekan.
Selain antrean lebih sedikit, jarak tempuh dan fasilitas bus dirasa lebih nyaman dibanding KRL dengan penumpang yang berdesakan.
Pihak BPTJ memastikan layanan bus bantuan gratis akan diperpanjang hingga akhir 2020.
Kebijakan tersebut diberlakukan setelah dilakukan evaluasi oleh pemerintah pusat.
Kita lakukan lagi karena ini kan arahan dari pimpinan ya. Pimpinan diadakan aja lah. Gitu.
Kapan nanti? Rencananya sampai akhir Desember.
Sementara itu, kondisi Stasiun Bogor terpantau lebih lengang dibanding awal pekan lalu.
Antrean tampak mengular sejauh 1 km dan penumpang dapat naik ke gerbong lebih cepat.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.